Ya, melalui sambungan telepon sudah ada sosiolog Universitas Indonesia Imam Prasodjo.
Selamat sore, Mas Imam.
Mas Imam, apa sebetulnya yang menyebabkan seseorang ini sulit sekali untuk diajak
Ikut peduli dan aware dengan kondisi penyebaran COVID-19 yang kian meluas saat ini.
Kalau tadi mungkin Mas Imam mendengarkan berita yang kami tayangkan sebelumnya.
Ada razia yang kemudian menemukan kerumunan orang di beberapa sudut kota.
Tidak hanya di Jakarta, ada di daerah-daerah lain.
Ya, jadi saya mau melihat ada empat hal ya.
Mengapa orang itu menjadi begitu sulit untuk mengikuti anjuran anjuran.
Ataupun himbauan untuk kita berhati hati di dalam menyikapi virus ini.
Pertama adalah ketidakefektifan di dalam menyampaikan.
Apa pesan ini.
Nah, jadi di setiap komunitas itu punya orang-orang yang jauh bisa lebih efektif untuk menyampaikan ini.
Ya, komunitas pengajian, komunitas anak muda, komunitas pasar.
Itu ada simbol-simbolnya yang jauh lebih bisa menyampaikan pesan itu.
Nah, kalau itu.
Sampai ke mereka, itu pun tidak menjamin terus kemudian orang akan mengikuti.
Kalau orang itu belum memiliki kesadaran.
Jadi itu ada level yang sifatnya sangat mikro.
Tetapi pada saat yang sama.
Yang sering kali itu harus ditembus.
Supaya orang itu bisa untuk mengikuti.
Misalnya upacara-upacara adat.
Itu harus ada orang yang mempunyai otoritas.
Dan kemudian melakukan tindakan yang tidak hanya sekedar penyadaran.
Tetapi langsung melakukan pelarangan yang sifatnya langsung.
Tapi nggak bisa hanya dihimbau dari pusat apalagi. Ya.
Nah, cara mereka itu juga difahamkannya itu tidak menggunakan argumen-argumen.
Yang sifatnya biasa.
Tetapi harus spesifik terhadap komunitas yang ada.
Misalnya komunitas masjid.
Menjelaskannya beda dengan para pidato-pidato umum yang ada.
Karena di situ ada dalil yang harus kita pahami.
Nah, itu yang terakhir adalah komunitas yang sebelumnya dia tahu ya.
Kemudian dia paham dan dia kepengen.
Tetapi ada tekanan ekonomi yang tidak memungkinkan orang untuk tidak.
Untuk tidak misalnya pergi ke tempat-tempat tertentu.
Karena dia misalnya berjualan.
Ya, terus kemudian orang yang bekerja sebagai pedagang pasar misalnya.
Nah, atau Gojek, Ojek, Grab ya.
Supir-supir online yang dia juga kepengen di rumah.
Tetapi dia tidak mungkin bisa mengatasi kalau dia tidak mendapatkan income.
oke artinya kebijakan social distancing ini ya
oke artinya kebijakan social distancing ini ya
Kebijakan social distancing ini.
Yang kemudian disampaikan oleh pemerintah pusat.
Dan juga diterjemahkan oleh pemerintah daerah ini tidak komprehensif begitu ya.
Karena tokoh masyarakat kemudian kita belum lihat juga begitu kontribusinya.
Untuk menyampaikan kebijakan ini.
Dan juga solusi bagi yang kemudian terdampak secara ekonomi.
Akibat kebijakan social distancing begitu ya, Mas Imam?
Ya, jadi misalnya ya dari hal masalah penyampaian saja.
Ini kebetulan viral ada seorang anak muda namanya.
ini kebetulan viral ada seorang anak muda namanya ya

Melakukan.
Upaya komunikasi di kelompok anak muda dengan bahasa mereka.
Menurut saya itu jauh lebih efektif.
Ya, dia itu seorang komedian yang menggunakan bahasa anak muda.
Dan dia menceritakan tentang bahasa yang bisa difahami dengan logika mereka.
Nah, itu baru materi tentang cara penyampaian.
Oke, Mas Imam.
Tapi bagaimana dengan orang yang terpaksa?
Orang yang di Bali misalnya, ini hari ini saya mendapatkan film.
Misalnya orang yang sedang melakukan upacara adat.
Yang dia terus berkerumun dan kemudian melakukan apa namanya.
Menuju ke satu tempat tertentu.
Nah, itu bagaimana ngatasinya?
Itu harus ada betul, ada komunikasi spesifik begitu ya.
Karena kasusnya juga berbeda-beda.
Tapi kalau kemudian kita bandingkan dengan negara lain.
Ada sanksi yang kemudian diterapkan bagi orang yang melanggar social distancing ini. Menurut Anda
Perlu atau tidak? Dijawabnya singkat, Mas Imam. Kalau itu di wilayah-wilayah kayak kantor misalnya.
Di mana itu sifatnya spesifik lokasinya.
Itu bisa mulai diterapkan.
Sekolah juga itu bisa diterapkan.
Jadi guru segala macam itu bisa.
Tetapi kalau masyarakat kita harus hati-hati.
Karena kita harus ada yang tadi.
Bagaimana mengatasi kendala ekonominya.
Bagaimana mengatasi kendala adat.
Bagaimana menjelaskan tentang argumen.
Agama. Nah ini.
bagaimana mengatasi kondisi kemampuan
bagaimana mengatasi kondisi kemampuan
bagaimana mengatasi kondisi kemampuan
Seragam ya. Dan.

dan tidak bisa di
Dilakukan dengan komunikasi sentralistik.
Seperti yang sudah kita lakukan.
Baik, artinya masih banyak pekerjaan rumah.
Yang perlu diselesaikan oleh pemerintah.
Dalam melakukan kebijakan social distancing ini.
Terima kasih atas pemikiran Anda di CNN Indonesia Newsroom.